Warga yang akan melakukan perjalanan wisata terutama dengan rombongan menggunakan transportasi.
Darat seperti bus meningkat pada masa libur Natal dan Tahun Baru 2023. Salah seorang pemilik bus.
Pariwisata di Jambi mengaku kota yang menjadi tujuan wisata di Sumatera antara lain adalah
Lampung dan Padang, serta kota di Pulau Jawa seperti Yogyakarta, Bandung, dan Jakarta. Meningkatnya jumlah
Warga yang berwisata setelah terjadi pandemi sejak 2 tahun lalu membuat sektor pariwisata.
Khususnya bisnis tour and travel bergairah kembali. Peningkatan yang sangat signifikan terjadi pada
Desember ini. Ini kebetulan akhir tahun, jadi liburan Nataru, ya masyarakat, kelompok masyarakat ya yang
Melakukan kegiatan wisata, terus bepergian, itu alhamdulillah peningkatan untuk terutama kita.
Kan fokusnya di
Layanan bus sama tour travel sangat signifikan lah dibanding waktu-waktu saat masih pandemi ini.
Sudah luar biasa. Kita cari pertama masalah kenyamanan ya. Kalau mobil pribadi mungkin repot.
Ya, ribet di jalan juga. Tentu kita bisa di base, ya di samping dari segi finansialnya murah dari pesawat kan.
Dan bis yang kita pilih, ya tentu saja bis yang dipercaya kan gitu ya.
Sementara di Terminal Purabaya Surabaya di Desa Bungurasih, Waru, Sidoarjo, Jawa Timur telah tampak
Peningkatan arus penumpang. Seperti yang tampak pada Kamis siang di pintu Terminal Purabaya Surabaya.
Penumpang terus berdatangan dan mengalir memenuhi jalur keberangkatan bus. Menjelang puncak arus.
Libur Natal dan Tahun Baru pada 23 dan 24 Desember, harga tiket yang naik antara 30.000 sampai 50.
Tiket armada bus tujuan Surabaya Bali juga sudah ludes terjual hingga awal Januari 2023 mendatang.
Akibatnya, sejumlah calon penumpang kebingungan mencari alternatif transportasi lain hingga berniat untuk menginap di Terminal Purabaya.
dapat tiket gak nih bang
Belum, belum dapat.
Ya mau nyari tiket. Mau cari ya?
Kalau misalnya nggak dapat terus bagaimana?
Menjelang libur Natal dan Tahun Baru, sejumlah penjualan tiket moda transportasi mulai dipenuhi calon penumpang.
Warga memilih menghabiskan libur akhir tahun setelah 2 tahun mengalami masa pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.